Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo mengatakan.
Saat ini terjadi lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Meski tak sebanyak pada masa penyebaran varian Delta dan varian lainnya.
Hal ini merupakan konsekuensi berbagai pelonggaran yang dilakukan.
Menurut dia, kenaikan jumlah kasus saat ini tidak perlu disikapi dengan kepanikan.
Sebab, Windu mengungkapkan kekebalan komunitas di Indonesia terus meningkat.
Hasil survei pada Desember 2021 menunjukkan.
86% penduduk punya kekebalan terhadap virus SARS-CoV-2.
Survei ini dipertajam pada Maret 2022, khususnya di Pulau Jawa.
Dengan hasil kekebalan bahkan mencapai lebih dari 99%.
Kekebalan didapat dari vaksin dan juga penduduk yang pernah terinfeksi COVID-19.
Khusus untuk Pulau Jawa. Itu ada kenaikan lagi.
Ya, populasi yang sudah mempunyai kekebalan sudah 99,2%.
Jadi kita tahu ya bahwa tingkat kekebalan kita sudah tinggi.
Nah, jadi bedakan dulu ya, ketika vaksinasi belum ada atau masih rendah.
Nah, sekarang tingkat kekebalan kita sudah, artinya modal di masyarakat sudah tinggi.
Nah, jadi strateginya lain.
Karena itu, Windu menyebut pemerintah tak perlu melakukan pembatasan kegiatan masyarakat.
Seperti saat awal pandemi, pada masa penyebaran varian Delta atau varian lainnya.
Tingkat fatalitas subvarian baru Omikron, kata dia, rendah, meski penularannya relatif tinggi.
Kini tingkat positivity rate di Jawa Timur 0,71% dengan jumlah kasus aktif.
Surabaya menyumbang kasus terbanyak dengan 56 kasus aktif setelah ada penambahan 35 kasus baru pada 16 Juni.
Pemerintah berusaha kembali meningkatkan vaksinasi, khususnya booster.
Sebagian besar kasus tidak bergejala dan gejala ringan.
Tingkat keterisian rumah sakit pun 0,92% per minggu sampai pekan kedua Juni 2022. Sebenarnya ini ya.
Ketika kemarin sudah vaksinasi itu sempat tidak dijadikan untuk syarat PPKM yang baru, itu sebenarnya kecepatan.
sementara itu windu purnomo kembali mengingatkan
selama masih ada covid sembilan belas pemerintah tidak boleh menurunkan jumlah testing dan tracing

Selama masih ada COVID-19, pemerintah tidak boleh menurunkan jumlah testing dan tracing. Disiplin mematuhi protokol kesehatan juga harus tetap dilakukan karena
Varian Omikron BA4 dan BA5 masih sangat menular.
Miftah Farid, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.